Tahun ini umat muslim menjalani puasa di tengah pandemi corona.
Di sejumlah negara, umat muslim harus menjalani puasa dengan durasi yang lebih dari 15 jam.
Seperti di Belanda, umat muslim yang tinggal di sana menjalankan puasa selama 17 jam.
Dan untuk mengetahui bagaimana sih suasana Ramadan di Belanda kali ini,
Melalui sambungan Skype kita sudah bersama dengan Hani Pranayadati.
Salah seorang WNI yang tinggal di Utrecht, Belanda.
Selamat siang waktu Indonesia, Mbak Hani.
Gimana nih suasana Ramadan di Belanda di tengah masa pandemi ini, Mbak Hani?
Ya, sepi ya, karena nggak bisa ngumpul lagi sama WNI yang lain.
Gimana situasinya, boleh nggak cerita-cerita Mbak Hani? Ya, jadi.
Kayak kalau kita setiap hari di sini masih ada aja tuh orang yang jualan takjil gitu.
Kalau di Belanda kan takjil nggak umum.
Apalagi kondisi yang seperti ini sekarang, Mbak Hani masih.
Ada kegiatan yang mengharuskan keluar rumah nggak?
Aku alhamdulillah sih nggak ada.
Jadi tinggal apa namanya tugas akhir online dan magang online.
Tapi teman-teman yang masih kuliah juga dilakukan secara online ya.
Sampai paling enggak akhir semester ini.
Kemudian kalau soal puasa.
Kebetulan yang saya tahu di Utrecht ini ada namanya.
Stichting Generasi Baru.
Itu Yayasan Komunitas Muslim Indonesia.
Di Utrecht itu mereka mengadakan sejumlah acara seperti.
Kemudian berbagi makanan berbuka puasa juga.
Terus pengumpulan zakat, hafalan one day one ayat.
Nah, kalau mereka apa namanya yang dilakukan terkait dengan takjil itu ada sih.
Atau kalau yang deketan situ masih diantar.
Tapi karena kalau jauh dari tempat saya ya saya nggak bisa ngambil juga.
Karena jauh dan kondisi seperti ini, jadi saya nggak berani pergi jauh-jauh juga naik transportasi umum gitu.
Kan Mbak Hani, kalau tahun lalu setahu saya itu kan sekitar 16 jam ya.
Kalau nggak salah sekarang 17 jam ini.
Gimana kan ini tahun pertamanya Mbak Hani menjalankan puasa di sana gitu.
Dan beda sekali sama yang dialami di Indonesia.
Bagaimana Mbak Hani mengantisipasi supaya kuat gitu puasanya?
Kuat sih kuat aja ya, insya Allah sih kuat-kuat aja.
Cuma masalahnya kan melawan ngantuk gitu aja kan.
Dan tantangannya kan tidak banyak aktivitas di luar karena kondisi seperti ini.
kalau kalau dan di rumah kan justru lebih lebih menantang

Ke kantor atau sekolah atau apa pun yang lain kan itu lebih.
Waktunya terasa lebih cepat ya.
Kalau di rumah itu kan lebih harus ya lebih harus mendisiplinkan diri untuk melakukan pekerjaan-pekerjaan yang seharusnya ada di rumah.
Tapi kalau soal fisik segala macam sih nggak ada masalah sih menurut saya.
Dan hawanya di sini kadang kadang mendung kayak sekarang, kadang panas gitu.
Cuman panasnya juga ya mungkin kayak Bandung-Bandung gitu ya matahari, tapi masih hawanya masih di bawah 20 derajat lah.
Paling tinggi kemarin 19 derajat, sekarang 9 sampai 10 derajat.
Jadi relatif enak kalau buat puasa.
Oke, anginnya masih dingin gitu ya walaupun mataharinya terik.
Mbak Hani, yang terakhir dong Mbak Hani mau tahu juga terkait dengan pembatasan ataupun lockdown di sana.
Kondisi terkininya seperti apa, boleh diceritakan ke kami di sini?
Lockdown di sini terakhir kali konferensi pers dari Kabinet Belanda itu.
Dibuka mulai 11 Mei, jadi dua sesi, jadi mereka duluan.
Kemudian disusul sekolah berikutnya yang lebih tinggi itu tanggal 1 Juni.
Tapi event-event yang mengumpulkan banyak orang itu masih tetap tidak boleh dilakukan sampai dengan 1 September 2021.
Dan kalau mereka menyebutnya di Belanda ini sebutannya intelligent lockdown ya.
Jadi warga negara selain dari luar Uni Eropa itu tetap dilarang masuk.
Jadi penerbangan juga berkurang, cuman orang masih beraktivitas seperti biasa, tapi mereka disiplin kok.
Ya mereka tetap menjaga jarak, kemudian jarang bepergian, jadi transportasi juga sepi.
Cuman transportasi tetap jalan, meskipun saya nggak tahu apakah jadwalnya dikurangi atau enggak ya.
Cuman relatif kosong dan apa namanya tidak banyak aktivitas.
Tapi toko-toko tetap buka, supermarket tetap buka, kemudian toko-toko yang lain juga ya.
Cuman kalau makanan kayak kafe, restoran, bar.
Itu tetap tutup, nggak boleh, tidak melayani pembelian di tempat atau makan di tempat.
Tapi masih sebagian masih ada yang bisa di take away gitu atau dipesan delivery order gitu masih bisa.
Oke, Mbak Hani, kalau perkembangan jumlah angka pasien yang positif COVID-19 di Belanda sendiri seperti apa?
Kalau dari data yang Mbak Hani ketahui, apakah angka meninggal dunia dan juga angka sembuhnya ini presentasinya seperti apa sih Mbak kalau yang di sana?
Kalau yang saya tahu itu yang terinfeksi itu sekitar berapa ya, 30-an ribu kalau nggak salah ya. Sementara.
Sementara angka yang meninggal dunia itu sekitar 4 ribuan.
Kalau yang sembuh saya belum update lagi datanya karena.
Karena kalau mereka di website yang itu apa namanya, websitenya Belanda itu mereka lebih menyebutkan angka kedua angka itu, jadi yang terinfeksi dan yang meninggal.
Dibandingkan dengan jumlah.

Sebenarnya ya agak lumayan tinggi ya.
Jadi mereka menetapkan tes itu cuman buat.
Untuk orang-orang yang beneran parah.
Jadi yang demamnya di atas 30 derajat.
Kemudian apa namanya?
Kemudian juga ada masalah.
Cuman mereka sangat disiplin.
Kedua keluhan itu.
Sama sekali nggak boleh ke klinik.
Jadi untuk menghindari penyebaran virus corona.
Karena mereka takut kalau misalnya itu.
Ternyata sakitnya bukan corona.
Kemudian datang ke klinik.
Justru malah terinfeksi.
Jadi mereka sangat disiplin dalam hal itu.
Jadi tidak sembarangan semua orang boleh datang ke klinik.
Karena kan di sini kan harus janjian ya.
Di sini harus telepon.
Mereka mau seperti apa pun kondisinya.
Tidak boleh datang ke klinik atau ke rumah sakit.
Jadi mereka sangat melarang.
Ditanya dulu kondisinya seperti apa.
Memang apa namanya, ada dua problem itu.
demam tiga puluh delapan derajat
Maka mereka baru akan melakukan sesuatu.
Tapi saya nggak tahu ya.
Kalau dari pengalaman Mbak Hani sendiri,
Akses kesehatan berarti di sana cukup mudah ya.
Lalu juga terkait dengan informasi perihal COVID.
Ini semuanya kemudahan aksesnya.
Khususnya untuk yang bukan warga negara Belanda.
Seperti Mbak Hani.
Yang ada di sana.
Itu cukup mudah begitu ya?
Kalau apa namanya?
Akses kesehatan yang seperti tadi bilang ya.
Jadi tidak sembarangan orang bisa datang ke klinik.
Cuman kalau untuk apa namanya?
WNI yang ada di sini.
KBRI menyediakan sebuah hotline.
Dihubungi apabila ada keluhan juga.
KBRI juga sangat aktif untuk datang.
PPI di sini.
Di Belanda itu.
Mereka akan laporan ke BRI apabila ada yang sakit.
Yang gejala-gejala mirip itu.
Mereka akan lapor ke KBRI.
Kemudian KBRI akan menelpon langsung ke masing-masing mahasiswa yang sakit itu.
Mereka akan ngecek.
Seperti apa kondisinya.
Kemudian didata.
Masuk ke dalam data.
Ada juga konseling.
Kalau PPI di sini itu ada konseling sebaya.
Sangat berbeda ya.
Sangat berbeda dari biasanya.
Sementara kita butuh.
Jadi mereka juga menyediakan konseling sebaya.
Untuk orang-orang atau untuk pelajar yang merasa membutuhkan konseling.
Memang ada sejumlah warga negara Indonesia di sini yang meninggal karena corona.
yang saya tahu
Kami di sini rindu sekali.
Semoga selalu sehat ya, Mbak Hani.